Jadi pemerintah sudah memutuskan.
Pada dasarnya memang Bapak Presiden memutuskan.
Bahwa kereta cepat ini perlu untuk dibangun.
Baik untuk dibangun karena bisa memberikan dorongan pembangunan ekonomi.
Bagaimana bisa tercipta kota-kota baru sepanjang jalur Jakarta-Bandung.
Tetapi pemerintah tidak akan mengeluarkan dana APBN untuk pembangunan ini.
Dan juga tidak akan mengeluarkan jaminan.
Untuk pinjaman sehubungan dengan pendanaan untuk pembangunan proyek ini.
Dan juga tidak akan mengeluarkan PNM untuk pembangunan kereta api cepat ini.